Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR melakukan serah terima aset barang milik negara atau BMN senilai 222,58 triliun pada Selasa sore.
Barang milik negara tersebut diserahkan oleh Kementerian PUPR kepada penerima bantuan seperti kementerian, lembaga, pemerintah daerah, universitas, dan yayasan.
Dalam 3 tahun terakhir, pemerintah secara keseluruhan telah menghibahkan barang milik negara atau BMN senilai Rp488,5 triliun.
Hibah BMN itu diberikan penerima bantuan seperti kementerian, lembaga, yayasan, lembaga keagamaan, lembaga pendidikan, pemerintah desa, dan penerima lainnya.
Acara tersebut digelar di gedung Auditorium Kementerian PUPR.
Aset-aset barang milik negara tersebut berupa jalan arteri, jembatan, sarana.
Olahraga, pasar, unit pengolahan limbah, rumah susun, rumah khusus, dan aset lainnya.
Kementerian PUPR berharap aset-aset yang telah diserahkan dapat dirawat dengan baik.
Saya berharap aset-aset yang telah diserahkan kepada Pemda, kepada kementerian lembaga, dan juga kepada universitas ini dapat dipelihara dengan baik. Ya.
Sehingga kondisinya juga bisa awet, berkelanjutan, tidak cepat rusak.
Itu saja harapannya kepada pemerintah daerah dan semuanya.
Sehingga uang rakyat yang dijadikan infrastruktur yang diserahkan kembali kepada daerah bisa bermanfaat dengan sebaik-baiknya.
Total aset BMN senilai 222,58 miliar rupiah tersebut dihibahkan oleh Kementerian PUPR kepada tiga pemerintah provinsi.
Pemerintah kabupaten, 3 pemerintah kota, 3 yayasan, dan 2 universitas.
Sedangkan aset BMN yang dialihkan status penggunaannya diberikan kepada 6 kementerian dan lembaga.